Serta tomat dan juga keripik emping.
Sama. Maksud saya itu begini.
Nanti kan apa ya, ada efek juga.
Restoran Toms di The Langham, Jakarta mulai melayani tamu untuk berbuka puasa.